Ya, kita akan jalan-jalan virtual lagi. Kali ini kami akan mengajak Anda ke Amerika Serikat.
Nah, kira-kira seperti apa suasana Ramadan di sana?
Sudah bergabung bersama kami Dubes Republik Indonesia untuk Amerika Serikat, Rosan Perkasa Ruslani.
Selamat pagi waktu Indonesia, Pak Rosan.
Selamat pagi waktu Indonesia, selamat sore waktu Amerika.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini kelihatan seger, sehat banget di sana.
Nah, saya mau tanya nih, sebagai negara dengan penduduk muslim yang minoritas di sana.
Kira-kira suasana Ramadan di Amerika Serikat seperti apa?
Apakah meriah juga seperti di sini atau perbedaannya seperti apa nih di sana? Ya.
Ya, tentunya agak berbeda ya dibandingkan oleh di Indonesia.
Karena memang kan di sini penduduk muslimnya kurang lebih hanya 3,5 juta orang.
Atau ya kurang 1,1% lah dari penduduk Indonesia, apa penduduk di Amerika Serikat ini.
Tetapi alhamdulillah kita kaum muslim di sini.
Menjalankan ibadah puasanya dengan lancar, dengan baik.
Dan pemerintah di sini juga sangat sangat terbuka ya untuk kita menjalankan ibadah puasa dengan lancar.
Dan juga dengan baiklah yang berada selama dia berada di sini.
Baik, Pak Dubes, tentunya kalau misalnya kita berpuasa di Amerika Serikat,
Tantangannya jauh lebih banyak ya daripada di Indonesia.
Kalau di Indonesia kan kita saling support begitu ya, rekan kerja, family.
Semuanya ikut puasa bareng-bareng.
Nah, kalau di Amerika Serikat sendiri bagaimana warga Indonesia di sana?
Tantangannya apa saja, Pak Dubes?
Ya, justru di bulan suci Ramadan ini diaspora masyarakat Indonesia di sini.
Dan juga kaum muslim yang ada di sini ini juga saling support juga.
Dan justru di saat bulan puasa ini kita saling silaturahim, saling bertemu dan juga banyak sekali acara.
Iftar atau buka puasa yang dibuka bersama oleh baik oleh masyarakat Indonesia di sini.
Maupun oleh konsulat-konsulat asing yang ada di sini, para dubes, dan juga baik oleh pemerintah di Amerika Serikat sini.
Terutama di DC ini.
Jadi sangat ini sangat sangat malah sering ketemu dengan mereka pada saat bulan puasa ini.
Tetap ya orang Indonesia di mana pun pasti sukanya guyup gitu, ngumpul terus ya kan.
Ngerasa makin dekat satu saudara, satu.
Betul betul, silaturahmi tetap dijaga.
Tapi kan Amerika ini kan benar-benar diversity begitu ya.
Banyak sekali budaya-budaya yang kumpul di sana, termasuk juga makanannya.
Nah, kalau kita bicara soal makanan khas Ramadan, ada yang khas gak sih?
Mungkin yang dibawa dari negaranya masing-masing untuk bisa dinikmati di sana?
Ya kalau makanan sih memang bawa dari negara masing-masing ya.
Dan kebetulan kemarin juga di hari-hari awal salah satu masjid yang dikelola oleh masyarakat Indonesia ini.
Juga mengadakan buka berpuasa dan ya tentunya menyajikan masakan Indonesia.
Yang dihadiri tidak hanya oleh masyarakat Indonesia, tetapi juga oleh masyarakat Muslim lainnya.
Jadi setiap terutama weekend itu sampai 500 orang yang datang ke masjid yang kita berbuka bersama gitu.
Jadi masing-masing bisa membawa makanannya dan kita bisa sharing.
Dan alhamdulillah kita melaksanakannya dengan.
Dengan sangat-sangat berbahagia ya.
Gimana? Ada rencana hari ini untuk buka bersama di sana?
Weekend tetap undangan ini terus banyak.
Karena undangan dari negara-negara tetangga, negara-negara Middle East.
Kemudian juga kebetulan ada undangan dari masyarakat Indonesia hari ini.
Dan besok juga kita rencana juga berbuka dengan masyarakat Indonesia.
Jadi kita pun biarpun weekend justru buka puasa ini saya bilang hampir tiap hari saya buka puasa.
Memenuhi undangan-undangan yang ada di Amerika Serikat ini.
Waduh, jadi Pak Dubes di sana sepertinya makin
makin sibuk juga
Sibuk juga. Makin sibuk juga ya, banyak undangan.
Ya, Pak Rosan, kami juga ingin tahu apakah ada tradisi yang cukup unik begitu ya.
Untuk warga lokal yang Muslim di Amerika Serikat seperti itu?
Kalau yang unik sih menurut saya sih ya ini ya, bahwa seperti yang tadi saya sempat sampaikan.
Bahwa memang kita berbuka puasa dan terutama di masjid-masjid mereka kan mengadakan buka puasa.
Setiap hari dan berikan kepada siapa saja masyarakat yang datang.
Dan ini merupakan suatu keunikan kalau mereka melihat bahwa ini terbuka untuk semua pihak.
Tidak hanya untuk kaum muslim dan siapa saja yang datang yang merayakan bersama-sama.
Dengan kami terima dengan tangan terbuka dan ini menunjukkan bahwa kita mempunyai toleransi yang sangat-sangat tinggi.
Di tengah bulan puasa pada saat ini.
Oke, Pak Rosan, ini lagi-lagi saya bilang Amerika itu diversity, banyak sekali budaya yang ada di sana.
Saling menghormati satu sama lain, termasuk juga umat muslim di sana selama Ramadan.
Apakah di sana juga ada festival Ramadan mungkin setiap weekend atau justru menjelang akhir-akhir menuju Lebaran begitu ada festival khusus?
Sih di sana? Ya memang setiap organ di sini sering mengadakan acara, kan di sini juga banyak sekali diaspora Indonesia.
Yang dari berbagai suku bangsa, jadi mereka mengadakan sekalian mempromosikan ininya kebudayaannya.
Hospitality-nya, kulinerinya. Jadi justru di bulan puasa ini kegiatan-kegiatan itu makin meningkat.
Terutama dibawakan oleh negara-negara.
Muslim yang ada di DC ini.
Baik, tadi Pak Dubes, Pak Rosan juga sudah bilang banyak undangan begitu ya.
Nah, kalau dari Kedubes Republik Indonesia di Amerika Serikat ini apakah juga nanti akan menyelenggarakan acara begitu ya?
Kita juga undang-undang tamu lainnya begitu.
Ya, memang kita pun mengadakan acara juga seperti layaknya banyak negara lainnya yang merayakan bersama-sama.
Jadi insya Allah kita juga akan mengadakan.
Jadi ada beberapa.
Ada yang bersama-sama dengan Diplomatic Corps, rencananya kita adakan tanggal 13, sekaligus kita bungkus dengan acara Interfaith Dialogue atau dialog keagamaan.
Kita juga mengadakan dengan masyarakat Indonesia, kemudian kita juga mengadakan dengan mahasiswa Indonesia yang ada di sini.
Dan kita juga kemarin baru mengadakan dengan murid-murid dari Georgetown University.
Ada 100 orang, 127 orang datang dan kita adakan.
Karena memang hubungan kita dengan Georgetown University sangat-sangat baik dan diharapkan di Agustus tahun 2024 Georgetown University juga sudah bisa membuka salah satu cabangnya di Indonesia.
Oke. Jadi cukup banyak. Jadi cukup banyak kegiatan begitu ya.
Kalau tadi di awal Pak Rosan mengatakan bahwa pasti ada perbedaan lah merasakan suasana Ramadan di sana dengan di Indonesia begitu.
Apa sih yang paling dikangenin dari suasana Ramadan yang ada di Indonesia?
Kalau saya sih yang paling saya kangenin suara azan.
Di sini kan kita tidak mendengar suara azan langsung dari masjid, itu yang paling saya kangen.
Kan sangat sangat sejuk mendengar suara azan dari masjid. Itu mungkin salah satu kalau buat saya yang saya kangenin.
Tetapi di sini suasananya tetap sangat sangat terbuka, ramah. Dan
Mereka pun menghormati para muslim yang mengadakan apa yang berpuasa pada selama bulan Ramadan ini.
Itu aja sih kalau dari saya yang saya agak kangen gitu.
itu yang bikin
Bikin kangen gitu ya.
Atau mungkin berburu takjil di sini.
Atau dibangunin warga dengan sahur yang suaranya lumayan kencang juga atau yang lain apa?
Ya kalau azan kan semuanya tuh, azan pada saat kita buka, azan pada saat kita mau sahur.
Kebetulan kan kalau di Jakarta di rumah saya satu deret tuh masjidnya ada 7.
Pasti kebangun.
Pasti kebangun.
Tujuh di dalam satu jalan itu.
Jadi itu aja yang saya kangen lah mendengar suara-suara azan, baik itu pada saat maghrib maupun pada saat kita melakukan sahur.
Tentunya ini kami juga akan rekamin ya suara azan untuk Pak Dubes.
Nanti kita kirim langsung begitu supaya Pak Dubes nggak kangen lagi, bisa langsung dengerin recordingnya dari CNN Indonesia.
Begitu. Baik, terima kasih Pak Dubes sudah bergabung bersama kami di Sahur Bareng CNN Indonesia.
Sehat-sehat ya Pak di sana.
Baik, terima kasih. Selamat pagi di sana.